Dulu Kinanti yang kenalin kita, tapi sekarang Kinantinya nggak ada.
Gak ada kontak.
Mungkin dia sibuk.
Tapi kayaknya dia nggak terlalu kehilangan Kinanti.
Kan ada kamu.
berpikir aku terserah
presiden dibiarkan religious terkutuk dalam waktu ini

anggap dia keuntungan jenis banget
ya deh asap sih
arti u nk ingat
Oh, Kang Mus.
Ini yang mau kerja di sini, Pak.
Dibawa lo makannya.
Singkong itu aslinya dari Brasil.
Masuk ke Indonesia.
pada tahun seribu delapan ratus lima puluh dua
Saya kira asli Indonesia.
Tapi Indonesia negara yang banyak perkebunan singkongnya.
Untung di Indonesia banyak singkong.
Kalau enggak, buat bikin kicimpring.
Saya bakal terpaksa mengimpor singkong dari Thailand.
Jadi kamu kerjanya part time aja ya.
Besok saya kirim satu pick up.
Terima kasih, Pak.
Barusan Prita udah keluar.
Cuma pengen lihat aja.
Nih kalau mau lihat.
Itu yang saya mau.
Pulang kerja juga.
Terus aja berhayal.
Mumpung berhayal belum dilarang.
Aku belum selesai.
Saya mau standby di sini aja.
Mau lihat Prita balik lagi ke kantor.
Kalau dia udah selesai makan siang.
Aku belum selesai.
Besok-besok kamu standby di sini aja terus.
Besok-besok aku bawa komik sendiri.
Biar gak ganggu kamu.
Dulu Kinanti yang kenalin kita.
Tapi sekarang Kinantinya nggak ada.
Gak ada kontak.
mungkin dia sibuk
Tapi kayaknya dia gak terlalu kehilangan Kinanti.
Kan ada kamu.
Dia itu kerjanya bukan di koran.
Jadi penulis sama fotografer freelance katanya.
Kalau cuma freelance, kesibukan lainnya apa?
Masa nggak tahu?
Katanya kamu teman udah lama.
Dari kamu masih SMP di Bojong Soang.
Kok kamu pengen tahu banyak soal Uyan?
Katanya Mus mau tambah karyawan.
Belum.
Mak.
Udah dulu marut singkongnya, Ceu Edo.
Bantuin saya aja di sini.
Saya beresin dulu yang di luar.
Perasaan tidak enak yang ada dalam pikiran.
Kita karena kita.
Sedang bingung. Bukan cuma karena masalah cinta, tapi juga masalah pekerjaan yang.
Membuat pikiran kita menjadi bingung dan emosi menjadi labil. Kamu galau.
Dua mahasiswa saya yang juga berstatus sebagai anak buah.
2 hari ini nggak ada kabar.
Kan saya nggak kenal.
Saya mau minta pertimbangan.
Apakah saya harus menunggu, mencari, atau malah sekalian aja?
Melupakan mereka dan mencari orang baru.
Gak usah nyari orang baru.
Kalau mau jadi copet, jadi copet aja sendiri.
Gak usah ngajakin orang lain.
Ah, jawaban kamu kenapa seolah-olah malah.
Kontra dengan pemikiran saya.
Teman macam apa kamu?
Habis terima telepon dari siapa?
Kenapa dia? Mau apa lagi?
Anak buahnya udah 2 hari gak ada kabar.
Dia minta pendapat saya.
Apa dia harus nunggu, mencari, atau sekalian aja melupakan anak buahnya?
Terus nyari orang baru.
Saya bilang, gak usah nyari orang baru.
Kalau mau jadi copet, jadi copet aja sendiri.
Gak usah ngajak orang lain.
Dia pasti nanya Ubed juga.
Ubed harus dikasih tahu supaya jawabannya seperti kamu.
Halo. Kamu di mana? Di Pasar Baru.
Bet.
Saya lagi galau.
Kamu tahu kan galau itu apa?
Galau itu adalah perasaan tidak enak yang ada dalam pikiran kita karena kita bingung.
Bukan cuma karena masalah cinta.
Tapi juga masalah pekerjaan yang membuat kita menjadi bingung dan emosi menjadi labil.
Saeb, saya lagi di pasar.
Teleponnya nanti aja.